Akang pegang yang kuat. Kuat.
Beb, kamu pegangan sini, Beb.
Pak Rijal, duduknya munduran aja, Pak.
Gak usah, Mbak, ini bisa kok.
Saya ikutin dari belakang ya.
Beb, nanti ngikutinnya jangan terlalu mepet ya.
Takutnya ngerem mendadak.
Iya, Beb. Aku ambil jarak ya.
Minta rubah jadwal.
Nggak main di awal.
Soalnya pasti masih sepi.
Belum pada ngumpul.
Udah, tenang aja.
Kita ini main di kampus.
Sebelum acara mulai.
Pasti udah rame.
Mau kampus top, setengah top.
Sampai kampus nggak top.
Begitu sound system kita bunyi.
Kelas langsung sepi.
Ntar ajak temen-temennya ya.
Tapi yang cakep-cakep.
Di kampus dia.
Yang cakep cuma Nadia.
Di kampusnya Nadia.
Semua.
Ya.
Gak mungkin, Kang. Akang tuh udah tua.
Mudah-mudahan cepet ketemu.
Masih nggak boleh nganterin sampai depan rumah.
Gangnya sempit, susah.
Sebenarnya sih nggak masalah, Nat.
Gua itu orangnya suka tantangan.
Jangankan tantangan, rintangan aja gue lalui.
Sampai besok ya.
Oke deh, sampai besok.
Asal jangan sampai gak ketemu lo lagi.
Kalau mau diantar jemput.
Bu.
Mari, mari, silakan masuk.
Eh, ndak usah.
Kita cuma sebentar kok.
Saya boleh minta tolong sama Pak Rijal, boleh enggak?
Iya.
Sebentar saya ambilin kuncinya.
Ya pasti boleh.
Dari sini sampai rumah aja, Bu.
Jabang bayinya pengen naik Vespa, Bu.
Terima kasih ya, Bu Aminah.
Terima kasih ya Pak Rijal.
Kampung demen banget.
Kemarin Isra Mi'raj.
Iya, tetep aja ada hebohnya.
Usul aja sama Pak RW.
Kampung Tanah Baru.
Biar kampung kita damai, Mat.
Waktu diruatnya heboh.
Ibu Puput aja yang pakai helm, akang gak usah.
Ini helmnya, Bu.
Ah, iya, terima kasih.
Mau jalan sekarang?
Terima kasih ya, Bu Aminah.
Mudah-mudahan anak saya juga kembar ya.
Lu jangan bikin hoak ya.
Dibikin peraturan lu, Mas.
Sampean berdua ini salah paham.
Saya ndak pernah nyebarin berita hoax.
Saya hanya menyampaikan.
Lu yang gak ngerti, tapi sok ngerti.
Itu so tau namanya.
Ibu, ibu, nggak apa-apa?
Pegangin yo, Beb.
Pak Rijal, naik aja dulu. Nanti Vespanya goyang.
Gak enak, Pak.
Biar ibu dulu.
Akang naik duluan aja.
Iya benar.
Maaf ya Bu, saya naik duluan.
Pegangan sini, Beb.
Pak Rijal, duduknya munduran aja, Pak.
Nggak usah, Pak. Ini bisa kok.
Saya ikutin dari belakang ya.
Beb, nanti ngikutinnya jangan terlalu mepet ya, takutnya ngerem mendadak.
Iya, Beb. Aku ambil jarak ya.
Ibu gak apa-apa?
Bu Amina terima kasih ya.